Saya pertanyakan terlebih dahulu.
Apakah pernah dilakukan pemeriksaan?
Berapa kali, cuman sering.
Yang saya pertanyakan adalah ketika.
Saudara adalah status.
Sebagai tersangka berapa kali?
Sekitar tiga kalau itu.
Pada tanggal 30 Januari.
Tanggal 5 Februari.
Dan yang terakhir.
Yang 30 Januari.
Saya ingat benar, namun yang dua kalinya itu saya.
Tepat tanggalnya tidak begitu ingat.
Tepat tanggalnya tidak begitu ingat.
Secara umum apakah keterangannya.
Saya belum baca.
Tapi bisa dikonfirmasikan.
Pada saya sekarang.
Saudara membaca juga terlebih dahulu saat itu?
Pada saat itu iya.
Iya, ketiga-tiganya ya?
Iya, Pak Jaksa.
Didampingi pengacara saat itu?
Didampingi pengacara, oke.
Saudara, mohon maaf, saudara terdakwa, saudara.
Terdakwa tadi sudah dipertanyakan oleh majelis hakim bahwa saudara mengakui bahwa yang ada di tayangan CCTV tadi adalah saudara, baru sebagian ya.
Dan saudara juga mengakui bahwa saudara berada di Cafe Olivier pada tanggal 6.
Dan saudara mengakui juga bahwa saudara kenal dengan Mirna, teman saudara itu?
Bagaimana saudara bisa datang ke Cafe Olivier pada saat itu?
Maksudnya tujuan atau cara transportasinya?
Diantar ayah.
Jam berapa saudara datang?
Jam tepatnya kurang ingat juga, tapi yang saya ingat saya booking mejanya untuk jam 4.
Berarti sekitar mungkin jam 3.30 sampai jam.
Antara jam segitu.
Saudara yang booking meja?
Via telepon atau?
Saudara datang ke resepsionis pada pukul jam berapa tadi?
Setengah empat sampai antar, oh berarti jam setengah empat sampai jam 4 kurang sekitar segitu.
Setengah empat sampai jam 4 kurang.
Antara jam 3 sampai jam 4.
Saudara datang diantar ayah.
Ayah saudara ya.
Keterangan saksi terdahulu, saksi Hani, menjelaskan juga berdasarkan barang bukti berupa print out WA chat grup Billy Blue ya.
Saudara mengakui ada chatting Billy Bru itu?
Di situ saudara menjelaskan akan datang terlebih dahulu.
Alasannya, boleh saya bercerita sedikit?
Alasan dibalik itu.
Alasan itu silakan.
Waktu makan siang saya beritahu ayah saya kalau saya akan bertemu dengan teman teman saya untuk makan malam.
Lalu ayah saya bilang kalau dari.
Untuk makan malam ya?
Untuk makan malam.
Itu ketika siang?
Ketika siang, makan siang.
saya di rumah
Siang saudara di rumah ya?
Lalu sekitar jam.
Iya, sekitar jam makan.
Siang itu saya bilang kalau akan ketemuan mungkin jamnya jam 5an sesudah pulang kantor mungkin teman-teman saya.
Jadi akan ketemuan di Grand Indonesia.
Lalu ayah saya bilang kalau dari Sunter menuju ke Grand Indonesia itu bisa terjebak kawasan 3 in 1.
Jadi entah datangnya lebih telat atau dipagikan gitu.
Jadi saya lebih milih pagian aja.
Nah, itu alasannya.
Kalaupun diberi tahu oleh atau diinformasikan oleh ayah saudara ada kemacetan, ada 3 in 1 seperti jadi sehingga kalau tidak duluan atau lebih malam.
Kenapa tidak menggunakan sarana transportasi umum yang tidak terganggu dengan masalah 3 in 1 tersebut?
Terus terang saya tidak pernah pakai transportasi umum di Indonesia.
Jadi saya tidak familiar dengan hal itu.
Dan orang tua saya juga tidak boleh.
Artinya kan lebih mudah sebenarnya dengan taksi.
Apa. Saya tidak pernah.
Baru satu kali saja saya naik taksi, tapi pada saat itu saya tidak terpikir ke sana.
Saudara tidak terpikir ke sana?
Tapi saudara akhirnya kenapa mengambil waktu lebih pagi atau lebih awal?
Kenapa tidak lebih sore?
Saya pikir saya bisa jalan-jalan dulu di mallnya.
Akhirnya saudara jalan jalan saat itu?
Saya sempat jalan jalan tapi tidak lama karena teman saya Mirna bilang dia akan datang jam 4-an.
Oh, Mirna. Dari mana saudara tahu itu?
Dari percakapan WA, Pak.
Dari percakapan WA.
Kapan percakapan wa itu dilakukan?
Saudara kan datang, saudara berangkatnya akhirnya dari rumah jam berapa?
Sekitar jam 2 lewat atau jam setengah tigaan, sekitar jam segitu.
Saudara tinggal di Sunter.
Saudara tinggal di Sunter.
Sekitar jam berapa tadi?
2.30 berangkat.
2.30 berangkat naik mobil pribadi ya?
Diantar oleh ayah saudara?
Atau kenapa tidak saudara berangkat sendiri dengan membawa mobil, mengendarai mobil?
Kenapa harus diantar dengan ayah saudara?
Oh, saya tidak punya SIM Indonesia, Pak.
Saudara tidak punya SIM Indonesia sehingga saudara minta diantarkan oleh.
Selama itu kapan kemudian?
Saudara mengetahui kalaupun Mirna akan datang dengan WA chat tadi?
Iya, waktu siang saya memberitahukan kalau saya akan datang pagian.
Mirna saya ingat dia bilang, oh yaudah gue kayak jam empatan juga bisa datang gitu.
Jam empatan dia bilang, kata-kata tepat seperti apa saya nggak ingat.
Saat itu saudara di mana?
Apakah dalam perjalanan?
Tidak, sepertinya saya masih di rumah atau dalam perjalanan ya antara rentan waktu jam.
Satu sampai saya sampai di situ aja.
Saya ingat jam satuan.
Itu ada di, itu saudara komunikasi dengan Mirna di WA group?
Yang pada tanggal.
Kita cek di WA group. Saya juga.
Jadi mohon diulangi lagi sekali lagi pada sekitar pukul berapa?
Sesudah makan siang saya sekitar pukul jam 1.
Saya memberitahukan ke teman teman saya kalau saya akan datang.
Lebih awal.
Oh, pukul 1 ya?
sekitar jam satu itu sudah saya makan siang
Saudara mengatakan akan datang lebih awal.
Kemudian jam 2.30 saudara berangkat tadi?
Sekitar jam segitu, Pak.
Dari jam 1 sampai jam setengah 3 terjadi komunikasi terus di WA chat?
Ya, komunikasinya yang tadi saya bilang.
Lalu saya seingat saya akan memesankan dulu.
itu saya juga
Terus saya juga bilang mau traktir Mirna.
Lalu saya cari di website untuk menunya yang di Olivier itu jual makanan minuman apa saja.
Saudara mencari di website ya?
Websitenya namanya zomato.com, itu ada.
Lalu saya ketemu menunya di situ.
Saya pilihnya menu jus aja.
Terus saya kirimkan ke mereka.
Nih gue mau pesenin dulu gak gitu.
Lalu Mirna menjawab bukan yang di menu itu.
Bukan di menu yang saya kirim.
Dia menjawabnya malah dia bilang dia suka.
Kenapa saudara mengirimkan menu yang itu?
Itu di website Zomato itu ada berapa menu?
Tapi pada saat itu saya lagi kepengen minum jus.
Saya berharap juga mereka juga mau pesen jus.
Oh, jadi saudara, mindset saudara adalah minum jus.
Minuman dingin ya.
Oke, minuman dingin.
Kemudian akhirnya saudara munculkannya yang saudara kirim?
di wa group juga
Apakah minuman jus?
Semua itu adalah yang saudara kirim adalah minuman jus semua ya?
Saya cuma kirim satu seingat saya.
Artinya satu itu kan ada cuma satu bentuk.
Ada beberapa menu ya?
Artinya tidak hanya satu menu jus begitu.
Oh bukan, maksudnya satu foto gitu aja.
Minuman dingin yang saudara kirim ya?
Ke minuman dingin.
Selanjutnya seperti apa?
Selanjutnya Mirna yang menjawab.
Dia suka sama Vietnamese ice coffee yang ada di restoran tersebut.
Ya, dia menyatakan kalau dia benar benar "I love their Vietnamese ice coffee" gitu gitu.
Lalu saya bilang, oh kalau gitu gue pesenin dulu ya.
Lalu Mirna menjawab, iya boleh juga sih, dia bilang begitu.
Apakah itu menurut saudara sebuah persetujuan untuk dipesankan?
Lalu setelah itu ya di pikiran saya, saya akan pesankan minuman tersebut yang dia suka dan dia boleh pesankan.
Lalu kalau dua teman saya yang lain tidak menjawab.
Saudara tidak kemudian mengejar kepada teman yang lain, apa yang akan dipesankan?
Saya kurang begitu ingat.
Saya tidak kurang begitu ingat saya mengejar atau tidak.
Jadi saudara tidak ingat terhadap teman lain dikejar atau tidak keinginannya itu?
Ketika saudara mendapatkan keinginan Mirna, saudara langsung yang termindset di benak saudara hanya akan memesankan minuman Mirna saja?
Karena sebelumnya dia sudah menraktir saya dua kali.
Jadi sebenarnya ya itulah tujuan saya juga utamanya mau traktir Mirna dulu.
Jadi tujuan utama akan mentraktir.
Semuanya, cuman ya kalau mereka berdua yang lain gak jawab ya saya juga gak akan maksa gitu.
Lalu mulai di perjalanan apakah juga saudara melakukan komunikasi?
Saya tidak begitu ingat.
Saudara tidak ingat.
Sampai di GI, saudara langsung menuju ke Olivier?
Tidak, di GI saya sempat ke toilet saya ingat.
Terus saya sempat menanyakan kepada resepsionis mallnya yang informasi itu.
Lalu ditunjukkan ke sini ke sini, lalu saya menemukan restoran tersebut.
Saudara sudah pernah ke GI sebelumnya?
Waktu 4 tahun yang lalu saya pulang ke Indonesia.
Saudara pulang 4 tahun yang lalu?
empat tahun dari dua ribu lima belas
empat tahun dari dua ribu lima belas
Sekitar segitu ya.
Saat itu Grand Indonesia sudah ada?
Grand Indonesia sudah ada.
Saya ke beberapa banyak mall sih, Pak, pada waktu itu.
Tapi saya kurang begitu, tapi seingat saya iya ada.
Saat itu Grand Indonesia sudah ada, saudara beberapa ke beberapa mall.
Kemudian pada kepulangan saudara yang kemudian sampai dengan tanggal ini.
ini kan adalah kepulangan saudara terakhir ya
Sampai saat ini maksud saya.
Itu saudara sudah ke mall berapa kali?
Maksudnya Grand Indonesia atau mall yang lain?
Di Indonesia belum pernah, baru pertama kali.
Baru sekali itu.
Seingat saya juga berdasarkan keterangan Hani itu ada tawaran.
Hani apakah di Grand Indonesia, apakah ke Oliver ataupun ke public market kalau tidak salah.
Betul itu ada?
Kenapa saudara akhirnya memutuskan ke Olivier?
Saya lihat websitenya aja, saya cuman kan disodorin dua nama restoran itu yang saya nggak pernah pergi dan saya nggak tahu.
Seingat saya juga saya bertanya begini, mau pergi ke mana nih, restoran mana yang baru gitu, yang enak.